Beginilah kondisi air yang merendam ruangan di Rumah Sakit Umum Daerah Kraton.
Pekalongan, Jawa Tengah.
Curah hujan yang tinggi disertai angin sejak Minggu sore.
Membuat rumah sakit ini dilanda banjir.
Air mulai masuk sekitar pukul 4 pagi dan merendam hampir seluruh ruang perawatan.
Ketinggian air yang mencapai 50 cm bahkan membuat 20 orang pasien.
Terpaksa dievakuasi ke tempat yang lebih aman.
Karena banjir dari ruang Mawar ke ruang Aulia katanya.
Perasaannya gimana, Pak? Ya. Banjir ini membuat takut atau resah gitu? Ya.
Nggak nyaman lah, terutama nggak nyaman.
Sementara itu, layanan kesehatan juga tampak terganggu.
Akibat air yang merendam ruang perawatan.
Tadi pagi sekitar jam 4 pagi, air mulai masuk.
Ini ada dua ruangan yang paling parah kena dampak banjir.
Kita evakuasi.
Sekitar total kurang lebih 12 M.
Banjir terparah terjadi di Ruang Mawar dan Ruang Wijaya Kusuma.
Sejumlah alat kesehatan dan dokumen penting rumah sakit pun dipindahkan ke tempat yang lebih aman.
Roby Bernardi, Pekalongan, Jawa Tengah.